Dan saat ini Gunung Anak Krakatau berstatus siaga atau pada level
Salah satunya Garuda dulu. Dan.
Keuntungannya memang yang dirasakan sama saya itu memang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Terus kan didukung orang tua secara full.
Ada makna dan pesan mendalam yang mereka gaungkan.
Kedua undang-undang tersebut sudah jelas bahwa bila melewati perlintasan itu pengguna jalan harus mendahulukan kereta yang mau lewat.
Meski nyaris bangkrut saat pandemi COVID-19 melanda, kini pesanan sudah mulai datang lagi secara rutin.
Kita mengakhiri sesi apa.
How much packaging material you're using.
Puing sisa kebakaran di area seluas 3.800 meter persegi itu.